Kita udah sampai. Rumah Mang Tarsa deket stasiun.
Bukan di stasiun.
Mama harus dioperasi.
Masalah orang susah.
Berhentinya jangan mendadak dong.
Kamu nyuruh berhentinya mendadak.
Tanah Papa yang di Bogor mau dijual.
Kok nggak turun?
Kalau digerakin sakit.
Kata Mang Tarsa ada yang nawar buat bikin villa.
Saya belum pernah dibonceng motor sampai jauh banget kayak.
Perlu dikompres pakai es.
Surat-suratnya udah dibawa sekalian.
Biar mama bisa operasi.
Harganya sudah cocok.
Terus dia tanya surat-suratnya.
Ini udah saya bawa.
Yang mau beli orang Jakarta.
Langsung saja bawa ke dia.
Dia tinggal di mana?
Berarti saya harus balik lagi ke Jakarta.
Apa nggak nginep dulu?
Sebentar, saya ambil alamatnya.
Kita balik ke Jakarta lagi.
Berarti jauh-jauh ke sini dapatnya cuma alamat.
Jalan kaki kok pakai helm.
Kok didorong bukan dinaikin?
bel garbage cabang fakta
jangan lupa makassi
aku mau lempar jejak
sudah sampai corak
Kalau saya duit dari mana?
Emang nggak ada mesinnya?
Sampai rumah nanti diperiksa.
Jangan-jangan udah angus.
Kayaknya perempuan barusan dalam bahaya.
Ngapain kamu ngejar perempuan itu?
Ayo kita kejar bareng-bareng.
Nih lu rasain.
Atau bawa ke kantor polisi.
Kamu cantik aja jadi maling.
Gimana kalau nggak cantik?
Masih ada urusan.
Takut keburu malam.
Saya nggak pernah berdoa minta kaya.
Tadi saya ketemu anak teman saya.
Terakhir ketemu kira-kira 30 tahun lalu.
Waktu itu dia masih anak-anak.
Di mana dia sekarang?
Ya sudah bukan anak-anak lagi.
Umurnya sekitar 40 tahun, mungkin lebih.
Kalau Bapak punya anak, kayaknya umuran segitu juga ya.
Surat-suratnya Mas Giri.
Apalagi atas namanya sudah almarhum.
Jadiin sertifikat dulu aja.
Itu butuh waktu lama.
Saya butuh uangnya cepet.
Kalau bisa hari ini.
Buat biaya operasi ibu saya.
Kita sekarang sedang bicara soal surat-surat tanah.
saya mau ke rumah